Nama Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau yang akrab disapa sebagai Ahok.
Tidak pernah absen menjadi headline media dan juga perbincangan masyarakat melalui media sosial.
Dari mulai peristiwa Kalijodo, dari hingga kemudian rencana untuk maju di pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Secara independen, tidak menggandeng partai politik, juga cukup mengejutkan.
Kali ini saya sudah bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Untuk menjawab seluruh hal yang selama ini terjadi.
Terima kasih Pak Ahok telah memberikan CNN waktu untuk menjawab sejumlah pertanyaan begitu Pak.
Yang sangat mengejutkan, apa pertimbangan Pak Ahok akhirnya kemudian memutuskan untuk
Maju di Pilgub DKI secara independen.
Kalau meminjam analogi Pak Ahok sendiri, sudah ada mobil dengan sopirnya.
Ini malah memilih naik bus nih, bersusah-susah sama teman Ahok.
Apa pertimbangan utamanya, Pak?
Ya, saya kira ini masalah membangkitkan kepercayaan sebetulnya. Nah, teman-teman Ahok jawabnya juga.
Bagus, naik bus kan bareng kami rame-rame, Pak. Rame-rame masyarakat.
Nah, sebenarnya tadi saya berpikir, partai kan bisa mendukung.
Masih bisa ya?
Kan bisa mendukung.
Yang jadi masalah nih wakil yang mau saya pilih kan Pak Djarot. Oke.
Pak Djarot adalah kader yang mobilnya lengkap. PDI Perjuangan
Dan mereka juga punya.
Metode dan proses penjaringan.
Nah, teman-teman Ahok, namanya teman Ahok ini.
Anak-anak muda yang khawatir saya tidak bisa ikut.
Mereka khawatir kalau PDIP tidak keluarin ke saya satu bukti tiket berangkat. Oke.
Nanti mereka nggak keburu lagi nyiapin buat saya.
Untuk maju persoalan.
Satu bulan lebih dulu.
Nah, itu yang menyebabkan terjadi, nah ini jadi bingung nih. Itu.
Mereka main datang ke rumah.
Minggu malam.
Ya saya pikir-pikir, wah ini kayak cerita bukan kita nyamain.
Bung Karno diculik anak muda buat merdeka nih, ini maksa.
Iya. Mereka datang, mereka bilang gini.
Sinyalnya sama ini menurut Pak Ahok ya?
Itu saking semangatnya itu kan.
Dia nggak tahu buat kita orang tua kan mesti ngatur.
Supaya sama-sama enak.
Lalu mereka bilang begini.
Terserah Bapak, Bapak mau ikut partai kami juga tidak apa-apa.
Tapi kalau ternyata partai bohongin Bapak, partai tidak calonkan Bapak, kami sudah nggak bisa bantu Bapak.
Tapi kalau Bapak pengen kami mencalonkan Bapak, kami kan mesti ngisi, Pak.
Lama ini Pak waktunya Pak, rekap Pak.
Kami udah minta putusannya harus malam ini, Pak.
Bingung Anda saat itu ketika diminta.
Kan? Ini udah besok tanggal 7 nih, Pak.
Terus saya masih berusaha yakinkan mereka. Saya
Tapi anak-anak memang semangat luar biasa.
Sadar nggak bahwa saya ini bisa digagalkan loh dengan pencalonan independen.
Digagalkan secara legal atau ilegal?
Ya kan kita nggak tahu.
Kan bisa diserang semua orang macam-macam kan.
Saya bilang, kalian udah pernah pikir belum?
Terus kalian juga bahaya loh.
Kalau kalian diculik gimana?
Jawabnya enak banget tuh anak-anak itu. Tenang Pak,
Nggak ada yang mau nyulik kami, Pak.
Saya bilang, dibakar gimana berkasnya?
Diambil orang jahat gitu loh.
Tenang Pak, kita punya safe house Pak.
Kita atur, Pak.
Nah sekarang terserah Bapak.
Wakil kita Pak Djarot siapa pun kami nggak masalah.
kok tidak masalah kan ya teman ahok
Justru saya udah ajak orang makan kan.
Saya tadi berpikir, kan banyak ya ada macam-macam nih pendukung.
Teman Ahok lah, kawan Ahok lah, ada dukung Ahok.
Macam-macam nih datang. Iya.
Waktu itu kan karena kita ribut sama DPR.
Ya. Saya bilang sama mereka, udah nggak usah ketemu saya dulu lah.
Kalau sebelum sejuta.
mereka butuh tujuh ratus ribu lebih
Dari 500 ya.
Tujuh tanah baru ketemu saya.
Saya juga pikir nggak mungkin mereka kerja kumpul.
Nggak kasih duit, nggak bentuk tim, nggak apa kan.
Pak Ahok nggak ada dana-dana yang masuk untuk teman Ahok?
Ya, lalu teman Ahok itu.
Sekarang akhirnya si Hasan yang mungkin biayain mereka lah ya.
Untuk dapat kantor.
Memfasilitasi mereka.
Tapi yang pertama itu kita anggap remeh mereka kan.
Udah ada baru.
Saya juga nggak mau ketemu mereka.
Orang saya pasti dapat kereta kok.
Oke, tapi kan Nasdem kan nggak bisa.
Nggak cukup juga kan. Nggak cukup. Nah.
Nasdem udah bagus.
Mengusung atau mendukung lah.
Saya mesti cari partai yang lain.
43 partai.
Mereka juga takut dong.
Kalau partai berubah, minta mahar. Iya.
Kalau ini kan nggak mahar ini.
Kampanye semua mereka akan turun loh ini.
Teman Ahok ini.
Iya kan akan turun.
Malah mereka punya rencana kalau kampanye.
Orang mau datang ketemu saya jual tiket tuh.
Karena dia juga punya banyak artis yang relawan kan.
Nah, ini menarik.
Tapi malam itu.
Ya kalau niat kalian kayak begitu ya sudah.
Saya pertaruhkan aja.
Kalau kalian gagal ya sudah.
Kalau partai marah dengan saya.
Berarti saya akan selesai Oktober 2017.
Sudah siap Pak Ahok?
Oh iya, saya akan bereskan semua transparansi.
Ya minimal saya ninggalin tempat ini sudah jalan dengan baik.
Menurut Anda sudah cukup beberapa 5 tahun?
Ya tentu nggak cukup.
Tapi kalau
Situasi ini mau gimana?
Saya lebih khawatir anak-anak ini kehilangan kepercayaan.
Dia lagi semangat kepercayaan.
Kepercayaan ini kan lebih penting.
Nah, itu yang terjadi.
Akhirnya kita putuskan ya sudah.
Ya, saya kebetulan kan saya juga pengen.
Setelah politisi dipercaya.
Saya juga pengen ada birokrat yang dipercaya.
Jadi jangan semua orang persepsi.
Ada ternyata ya.
Selain yang Anda marah-marah itu ternyata ada.
Masih kita angkat satu.
Orang kan mulai cari tahu siapa.
Nah, kalau ini bisa dibangkitkan kepercayaan.
Dapat politisi dipercaya, birokrat dipercaya.
Ketika partai mencalonkan orang-orang baik nyalon.
Karena pilpres dengan pemilu sama.
Orang akan percaya kepada parpol kembali. Baik.
Berarti tiga elemen penting buat negara kita maju.
Yang hilang kembali.
Jadi saya pikir untuk tujuan yang lebih besar seperti ini.
Dengan taruhan seperti.
Lagi pun juga belum tentu nggak ikut tuh.
Kalau mereka berhasil, kan mereka udah punya sekarang.
Hanya perlu ngisi nama kan.
Tetapi itu 800 ribu KTP dukungan itu sudah.
Harus mulai dari nol lagi ketika Anda mengajukan.
Ada mulai dari nol.
tidak mulai dari nol lagi
Itu rekap.
Mereka tinggal tanya.
Setuju nggak kami isi nama ini?
Klarifikasi lagi.
Lagi. Nanti kan yang isi kan formulir.
Yang tanda tangan kan saya direktur.
jadi tidak mulai dari nol lagi
Karena ada pemahaman begini, Pak.
Kan di
Tinggal tanda tangan.
Konfirmasi bahasa saja.
Dan sejauh ini tanda-tandanya.
Dari laporan teman Ahok.
Sudah banyak yang setuju.
Malah sekarang kan dia juga bisa langsung formulir baru.
Orang yang baru yang tadinya belum tergerak mendukung.
Kan juga mendukung.
Dia nggak perlu.
Pengumumannya itu kemarin malam, Pak ya?
Kemarin pagi ya untuk maju independen ya.
Dari sampai detik kita berbicara sekarang ini.
Kira-kira sinyalnya Pak Ahok maju secara independen.
Begitu dengan menggandeng birokrat yang bagus tadi.
Responnya bagus tidak?
Dari laporan teman Ahok?
Kalau menurut mereka sih bagus ya.
Malah ada orang pada datang.
Lebih takut lagi orang nggak ikut sekarang katanya. Ya.
Jadi sekarang situasi membuat orang lebih takut saya nggak ikut.
Takut dikerjain parpol yang marah.
Karena teman Ahok bekerja dengan baik.
Kemudian Anda terpilih lagi misalnya kemudian di
Itu, tapi.
Ada sentilan dari Pak Jarod.
Yang saya kutip juga dari media online.
Mengatakan di DPRD tidak ada fraksi relawan atau fraksi independen begitu Pak.
Nah, ini terkait dengan kinerja nanti ke depan.
Saat lagi tetaplah di CNN Indonesia.